Seorang warga Sukoharjo, Jawa Tengah berinisial EP ditangkap polisi.
Karena diduga menjadi pelaku pembunuhan Yulia, warga Solo.
Yang jasadnya ditemukan di dalam mobil yang terbakar di daerah Sukoharjo pada Rabu lalu.
Berdasarkan penyidikan terhadap EP, Yulia dibunuh karena persoalan utang.
Jumlah awal utang 30 juta rupiah kemudian berkembang menjadi 145 juta rupiah.
Karena sebagian besar utang digunakan untuk modal usaha ternak ayam.
Pelaku seketika gelap mata dan langsung menghabisi korban di kandang ayamnya.
Kemudian membawa jasad korban ke mobil korban serta membakarnya.
Pelakunya sementara yang eksekusi satu orang.
Yang satu itu menurut pengakuannya itu jemput si pelaku ini aja.
Jadi apakah terlibat langsung atau tidak, ini yang perlu lagi kita.
Dalami.
Pengungkapan kasus pembunuhan Yulia berawal dari peristiwa terbakarnya mobil di kawasan Bendosari, Sukoharjo pada Rabu lalu.
Setelah api padam, dalam mobil tersebut ternyata didapati sesosok jasad wanita dengan luka mencurigakan.
Yang akhirnya berhasil teridentifikasi sebagai korban pembunuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.